Mulai malam ini.
Mami tidur sama kamu.
Mami teh kenapa?
Mami muak sama papi.
Dia juga nyalahin Mami.
Padahal udah jelas dia yang salah.
Dia yang selalu ngikutin semua kemauan ibu.
Udah gesek sana.
Saya tidak pernah menandatangani cek sebesar itu.
Tolong jangan dicairkan cek itu ya.
Saya tidak peduli siapa dia.
Apa dia anak saya apa bukan.
Sedang ada masalah besar di kantor.
Bagaimana, Rizka? Cek itu bisa dicairkan?
Maaf, Pak, karena nominalnya terlalu besar.
Pihak bank harus cross check ke ibu dahulu.
Seharusnya kamu jangan biarkan pihak bank menghubungi ibu.
Tapi kan itu memang sudah.
Kamu kan bisa batalkan pengambilan.
Lagi pula pihak bank itu sudah sering mencairkan cek kita.
Kenapa harus menelpon ibu lagi?
Mungkin pihak bank telah kerjasama sama ibu.
Aku jadi bodoh sekali ya? Mungkin karena.
Bapak.
Pak, sebetulnya ayah Cinta tuh siapa sih, Pak?
Ya, Juragan Faisal.
Tapi dia sudah meninggal.
Cinta udah lama tinggal di sini?
Kalau non cinta.
Baru tinggal beberapa hari di sini.
Berarti gue benar.
Sebelum dia tinggal di sini, dia tinggal di mana, Pak?
Katanya sih ngekos.
Kan dia lagi kuliah.
Sebelum ngekos dia tinggal di sini juga.
Waduh, kalau itu.
Saya nggak tahu karena saya baru kerja seminggu di sini.
selamat siang ibu
Teruskan pekerjaan kalian ya.
Menemui saya di ruangan Pak Kevin.
Ada masalah apa lagi?
Bapak diminta datang ke ruangan Pak Kevin sama Ibu.
Untuk apa Ibu kemari?
Saya nggak tahu, Pak.
Ya udah keluar kamu.
Baik, Pak, permisi.
Ngapain sih ibu kemari?
Bertahun-tahun ibu membangun perusahaan ini.
Hingga bisa menghidupi keluarga.
Dan begitu mudahnya.
Kamu menghancurkan semua jerih payah ibu.
Ibu juga kan tahu, Bu.
Ada saatnya naik dan ada saatnya tenggelam.
Ada saat baik, ada saat buruk.
Dan kamu jangan lupa.
Sesuatu yang buruk itu datangnya dari diri kita sendiri.
Ibu sudah memeriksa.
Keuangan perusahaan kita ini.
Banyak sekali pengeluaran yang tidak jelas.
Itu kamu pergunakan untuk apa?
Betul sangat kecewa.
Ternyata anakku seorang pengecut.
Manusia itu berani berbuat harus berani bertanggung jawab.
Aku benar-benar berusaha untuk bertanggung jawab, Bu.
Tapi kan aku sudah berusaha, Bu.
Beri aku kesempatan untuk mengembalikan agar perusahaan ini lebih maju lagi, Bu.
Kamu belum menjawab pertanyaan Ibu.
Tentang penggunaan uang yang tak terduga.
Tanpa kejelasan dengan jumlah yang sangat besar.
Orang yang berjiwa besar akan selalu mengakui kesalahannya.
Tapi aku nggak salah, Bu.
Ini kan Cukup.
Dan silakan keluar sekarang.
Aku bilang keluar.
Dia akan tahu semuanya. Dia akan tahu kalau selama
Ini papi banyak.
Ambil uang perusahaan.
Untuk kepentingan papi sendiri, untuk mami.
Bagus kan, Pi? Daripada uang.
Perusahaan yang ngambil karyawan.
Karyawan lain yang nggak.
Sama sekali.
Semua masalah.
Yang papi hadapi.
Karena memang enteng, Papi.
Yang bikin berat itu karena papi.
Terlalu menghormati ibu.
Ya jelas dong. Mami juga ingin dihormati Kevin, kan?
Enggak kan? Jadi papi.
Bisa berontak kok sama ibu.
Karena Kevin selama ini selalu berontak sama Mami.
Oh gitu. Percuma ya?
Oke, kalau gitu.
Mulai dari sekarang, Papi nggak usah.
Ngomong lagi sama Dan mulai dari sekarang,
Mami juga udah nggak usah tidur lagi sama Papi.
Mulai malam ini.
Mami tidur sama kamu.
Mami teh kenapa?
Mami muak sama papi.
Dia juga nyalahin Mami.
Padahal udah jelas dia yang salah.
Dia yang selalu ngikutin semua.
Udah gesek sana.
Dengan begini Alda teh bisa makin dekat sama Mami.
Terus Mami teh bisa Alda manfaatin.
Biar Mas Kevin teh mau nikah sama Alda.
Aku sudah periksa semua keuangan perusahaan.
aku sudah periksa semua keuangan perusahaan
Sekarang aku mengaku.
Kalau aku sudah gagal memimpin perusahaan ibu.
Bagus, aku suka itu.
Walaupun sudah terlambat.
Mulai besok aku akan kerja lagi.
Dan membangun perusahaan ini untuk tegak kembali.

Tunggu, Bu.
Ibu nggak bisa berbuat seperti itu, Bu.
Malu sama siapa?
Ya malu sama semua orang, Bu.
Kamu tidak perlu malu sama orang.
Seharusnya kamu malu sama Allah.
Karena kamu tidak menjalankan perintah Allah.
Dan menjauhi larangannya.
jangan ikut untuk istrimu
Cewek ini kok bisa mirip.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.